Penting atau nggak penting, coba kita tanya dengan Nirwono Yoga, pengamat tata kota.
Mas Nirwono, selamat malam.
Selamat malam Mbak, apa kabar?
Baik, kayaknya yang kurang baik sebenarnya Monas kayaknya ya.
Sebenarnya kalau kita ngomongin revitalisasi itu kan selalu ada ya Mas ya di setiap era kepemimpinan gubernur.
Dari dulu zamannya Bang Yos, kemudian Bang Foke, kemudian Pak Jokowi, Pak Ahok gitu ya.
Ya bukan barang baru kan, tapi kayak sekarang tuh heboh banget.
Urgensinya revitalisasi kali ini apa sih sebenarnya?
Ya, kalau kita lihat dari urgensinya tentu tidak ada sesuatu yang mendesak untuk dilakukan.
Di tahun ini ya. Dan ini ada beberapa catatan yang menurut saya harus segera diklarifikasi oleh Pemprov DKI.
Yang pertama, bahwa sampai dengan hari ini kegiatan revitalisasi kawasan Monas tadi belum mendapatkan izin resmi dari Kementerian Sekretariat Negara.
Sesuai dengan Kepres 25 tahun 1995, di mana harus ada persetujuan dari komisi pengarah.
Nah, di sini juga termasuk nanti adalah soal persetujuan perencanaan dan pembiayaan pelaksanaan pembangunan.
Kemudian harus ada kajian lingkungan hidupnya.
Sehingga di situ sejak awal sudah bisa diantisipasi perlu menebang pohon atau tidak.
Kemudian apakah perlu desainnya itu dirubah misalnya.
Nah, proses ini yang sampai dengan tidak ada sehingga terjadilah kegiatan seperti Monas tadi yang tidak mengindahkan kaidah-kaidah lingkungan.
Oleh karena itu sudah tepat.
Kalau itu dihentikan sementara.
Ya. Nah, dihentikan juga dan petik sebenarnya apakah akan sementara, apakah akan dilanjutkan.
Itu juga penting.
Nah, ini pertanyaan lanjutan saya nih.
Kalau sementara itu kan berarti continuity kan.
Ada sambungannya nih, ada lanjutannya. Iya.
Nah, pertanyaannya emang Monas ini masih memungkinkan untuk direvitalisasi?
Kalau saya nggak salah mungkin nanti Mas Nirwono bisa betulkan ya.
Dulu zamannya Bang Yos kan apa untuk penertiban PKL.
Terus kemudian pas zamannya Bang Foke.
Waktu itu kalau nggak salah air mancur yang juga bikin heboh berapa?
Sekianan M itu kan.
Kemudian apa lagi?
Zamannya Pak Jokowi sama Pak Ahok ya untuk perawatan aja lah ya.
Nah, yang sekarang memang masih memungkinkan.
Pertukasan jalan yang sekarang kita lihat itu jadi plaza.
Nah, sekarang itu masih memungkinkan nggak sih emangnya untuk revitalisasi?
Tadi bilangnya sementara tuh kan.
Terus berjalan lah selama ini ya.
Terus kalau kita lihat kenapa zamannya Pak Sutiyoso, Pak Prabowo, Pak Jokowi, sama Pak Ahok.
Terlalu menimbulkan persoalan.
Karena secara teknis sebenarnya hubungan antara gubernur dengan pemerintah pusat bisa dinilai cukup baik.
Kalaupun ada kritikan, justru kritikan jadi masyarakat.
Seperti tadi Mbak Stephanie bilang soal pemagaran Monas.
Itu kan justru masyarakat yang protes.
Tapi pemerintah DKI dan pemerintah pusat baik-baik saja.
Sehingga program itu terus berjalan.
Nah, kalau sekarang ini kondisinya adalah harus diakui antara pemerintah DKI dan pemerintah pusat.
Tidak atau kurang koordinasi dengan baik.
Itu yang saya katakan.
Kalau sesuai dengan Kepres 25 tahun 1995, harusnya sejak mulai dari sayembara, penyiapan DED,
Sampai mau siap lelang pun harus sudah mengantongi izin dari Kementerian Sekretariat Negara sebagai komisi pengarah.
Nah, ini yang tidak dilakukan.
Bahkan juga dari Kementerian Lingkungan Hidup dilaporkan belum memiliki kajian lingkungan hidup.
Sehingga Kementerian Lingkungan Hidup merasa kecolongan dengan 190-an lebih pohon besar.
Yang ditebang ya, bukan dipindahkan, Mas Fani. Karena kalau dipindahkan, itu teknik pemindahan pohon pun yang selama ini kami lakukan tidak begitu.
Beda kalau pemindahan pohon yang benar itu justru kita menyiapkan lubang yang akan ditanam.
Kemudian pohon yang akan ditebang, bukan pohon yang dipindahkan itu kita siapkan sampai dengan ke rootballnya.
Jadi sampai dengan ke perakarannya tuh kita siapkan dengan matang.
Jadi satu pohon dari akar sampai ke batang pokok.
Itu yang kita pindahkan.
Sementara kalau kita lihat di lapangan itu kan batang pokoknya yang ditebang.
Oke, jadi ini dari aturannya aja udah gak checklist.
Kemudian caranya juga udah salah gitu ya, Mas Nirwono ya.
Oke, ini kalau misalnya.
Dalam rapat kami kemarin kita merekomendasikan adalah penghentian tetapi harus diikuti dengan catatan.
Misal ada alternatif yang ditawarkan.
Ini jadi persoalan antara pemerintah dan pemerintah DKI dan pusat, maka harus ada ketegasan dari pemerintah pusat soal pengelolaan Monasnya, Mbak.
Selama ini kan tumpang tindih gitu.
DKI kemarin merasa tidak perlu surat izin karena merasa selama ini pengelolaan ada di bawah Pemprov DKI.
Nah, sementara kalau lihat dari keputusan gubernur sendiri keputusan gubernur nomor 475 tahun.
1993, Tugu Monas dan lapangan Monas itu merupakan
Benda cagar budaya.
Nah, kalau aturannya dari benda cagar budaya termasuk undang-undang cagar budaya bahkan juga UNESCO.
Maka kegiatan revitalisasi di lapangan Monas itu tidak bisa sembarangan.
Harus mengikuti kaedah-kaedah yang berlaku secara dunia bahkan sebagai aturan dalam hal revitalisasi kawasan cagar budaya.
Itu ketat sekali aturannya.
Nah ini nggak dilakukan.
Yang mungkin juga bikin orang-orang jadi kontra kemudian ya.
Dengan proyek ini adalah kita kan tahu artinya gini, Jakarta itu kan butuh daerah resapan air ya.
Ruang terbuka hijau.
Ini takutkan dengan adanya revitalisasi ini justru mengurangi.
Mengurangi itu dan kita di Air, ya.
Dan kita dihadapkan dengan awal tahun 2020, pembuka tahun dengan yang pahit-pahit itu dengan banjir Jakarta yang kemarin itu kan?
Jadi kalau lihat dari tingkat urgensinya, itu justru yang kami pertanyakan.
Sementara di awal Januari kita sudah dihantam.
Tetapi justru yang dilakukan Pemprov DKI tidak fokus dalam hal penanganan banjir. Ya.
Daerah resapan air yang sudah bagus malah dibongkar, bahkan dalam tanda petik di beton sekarang. Ya.
Artinya bukan dinaturalisasi tapi malah dinormalisasi.
Nah, ini kan jadi PR berikutnya.
Kemudian yang kedua, pada saat kemarin Jakarta menjadi salah satu kota yang terpolusi di dunia, justru kita menebangi pohon.
Padahal kalau kita mengikuti inggupnya DKI sekarang tahun 66.
Nomor 66 tahun 2019 kemarin, justru gubernur menginstruksikan untuk menambah penanaman banyak pohon besar.
Kebijakan ini menjadi kontradiksi dengan apa yang sudah digariskan oleh Pemprov DKI sendiri.
Nah, ini yang menjadi catatan sekarang kalau memang tuntutannya dari DPRD itu dihentikan, pertanyaan kami sama dengan Mbak Stephanie.
Ini dihentikan sementara atau dihentikan seterusnya?
Oke, iya, Mas Nirwono catatannya banyak tapi sangat sayang sekali waktu kita tuh sangat terbatas malam hari ini.
Mungkin kita bisa diskusi panjang karena mengingat Monas itu bukan hanya jadi ikon tapi punya kenangan buat banyak orang.
Nggak cuma warga Jakarta.
Terima kasih Mas Nirwono Yoga, pengamat tata kota, sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.